Setelah diresmikan beberapa bulan lalu, Kampung Bekelir yang berada di kawasan Babakan, Kota Tangerang, Banten,
Kini menjadi daya tarik wisatawan lokal maupun mancanegara karena meningkatkan potensi perekonomian masyarakat.
Pemerintah setempat pun terus melakukan perawatan dan perbaikan di Kampung Bekelir.
Kampung Berkelir yang berada di kawasan Babakan, Kota Tangerang, Banten, kini sudah memiliki wajah baru.
Kampung yang sebelumnya dikenal sebagai kampung padat penduduk dan kumuh, kini menjadi destinasi wisatawan baik lokal maupun mancanegara.
Dinamakan Kampung Berkelir karena sejumlah dinding tembok rumah warga dicat beraneka ragam warna.
Ragam gambar dan lukisan ini memberikan nuansa ikonik Kota Tangerang.
Warga Kampung Berkelir pun bergotong royong menjadikan Kampung Berkelir selalu menarik untuk dikunjungi wisatawan.
Sekarang anak muda lebih berpikir maju lah.
Karena begitu kita kampung kita sekarang udah bersih, udah hijau, itu kan tamu semakin banyak.
Artinya kita semakin ada perhatian.
Apalagi kemarin udah ada kunjungan dari kepala negara kan gitu.
Jadi anak-anak muda selalu siap lah untuk menjaga kebersihan maupun keamanannya.
Sementara pemerintah Kota Tangerang terus melakukan pembenahan sarana dan prasarana.
Salah satunya jalan lingkungan dengan panjang 64 km.
Yang menelan anggaran 58 miliar rupiah di seluruh pelosok kecamatan.
Dan kebetulan karena memang programnya mendukung program pemerintah daerah juga.
Maka kami dari Dinas PUPR Kota Tangerang ini turut.
Terjun langsung juga di sini ikut melaksanakan juga mensukseskan kampung bergilir ini.
Dan kita melaksanakan perbaikan-perbaikan jalan.
Kemudian juga saluran, penutupan drainase.
Sehingga drainase itu tidak membahayakan untuk masyarakat.
Biarkan apa namanya untuk masyarakat ini dapat melihat dari Kampung Perkali ini dengan nyaman.
Potret buram kampung kumuh yang berada di perbatasan ibu kota.
Kini berubah menjadi kampung wisata yang asri dengan warna-warni gambar di setiap sudut rumah.
Dodi Wahyudi, Tangerang.